Proses verifikasi berkas administrasi Bacaleg ke KPU sudah berakhir pada Rabu 18 Juli kemarin.
Dan hari ini KPU khususnya wilayah Jawa Timur akan menyampaikan hasil verifikasi tersebut.
Mulai dari KPU pusat, provinsi, sampai ke kota dan juga kabupaten.
Dan bersama saya sudah ada koresponden CNN Indonesia Miftah Faril di KPU Jawa Timur.
Tepatnya di Surabaya, Jawa Timur. Selamat siang, Miftah.
Ini bagaimana proses verifikasi berkas pendaftaran caleg sampai dengan saat ini?
Ya, Fani, selamat siang. Proses verifikasi sebenarnya sudah selesai dilakukan.
Dan hari ini KPU Jawa Timur akan menyampaikan bagaimana hasil verifikasi ini kepada perwakilan dari partai yang sudah mendaftar di KPU Jawa Timur.
Namun sampai siang ini sekitar pukul 11.20 masih belum dimulai, padahal undangan sudah ditetapkan pukul 10.
Dan yang jelas Fani, meskipun belum disampaikan hasil dari verifikasi ini.
Dan sebenarnya ada batas waktu sampai tanggal 23, namun KPU Jawa Timur merasa bahwa seluruh proses yang mereka lakukan sudah selesai.
Dan tidak perlu menunggu sampai tanggal 23 dan hari ini rencananya akan diumumkan.
Namun dari hasil yang saya dapatkan dari proses pemantauan verifikasi ini, meskipun belum dirilis ya oleh KPU.
Ada yang menarik, Fani, dari
Kabupaten yang ada di Jawa Timur, hanya 15 kota kabupaten yang keseluruhan partainya mendaftarkan calegnya.
Artinya hanya ada di 15 kota kabupaten ini partai lengkap mendaftarkan calegnya.
Artinya ada 23 kota kabupaten yang kosong, beberapa partai yang tidak mendaftarkan sama sekali calegnya.
Baik di tingkat provinsi maupun tingkat kota kabupaten.
Ada 23 kota kabupaten.
Dan yang menarik kalau kita breakdown lagi, ada 5 partai yang sama sekali di
Wilayah ini yang tidak mengirim keterwakilannya.
Misalnya yang paling banyak adalah PKPI.
Ada 17 kota kabupaten yang sama sekali tidak dikirim oleh PKPI, calegnya sama sekali tidak ada.
Dan yang kedua ada Partai Garuda menduduki peringkat kedua, ada 11 kota kabupaten.
Dan sisanya kemudian berturut-turut ada misalnya PSI di 3 kota kabupaten.
Dan juga PBB dan Perindo di satu kota dan kabupaten.
Ini menunjukkan bahwa memang ada ketidaksiapan dari partai-partai ini.
Untuk mengirimkan calon legislatifnya ke kota kabupaten yang ada di Jawa Timur.
Dari hasil wawancara saya misalnya Fani dengan PKPI misalnya.
Mereka mengatakan bahwa proses yang dijalankan di internal partai memang agak sedikit berantakan.
Begitu mereka menyebutkan.
Misalnya ketika mereka awalnya tidak lolos verifikasi.
Dan banyak sekali kemudian konsekuensinya adalah pengurus partai, simpatisan partai ini yang sudah mendaftarkan diri sebagai caleg di PKPI.
Kemudian banyak sekali mengundurkan diri.
Begitu ada putusan yang berkekuatan hukum bahwa kemudian PKPI bisa mengikuti.

Sebagian dari mereka memilih kembali ke PKPI.
Dan sebagian besar lainnya menetap di partai yang sudah mereka dukung.
Ketika mereka mengetahui bahwa PKPI tidak bisa mengikuti pemilu.
Dan ini kemudian membuat PKPI kesulitan untuk mencari kader lagi untuk dicalonkan sebagai calon legislatif.
Sehingga memunculkan banyak sekali permasalahan.
Termasuk juga kuota perempuan yang sulit sekali diakui oleh beberapa partai untuk mendapatkan keterwakilan perempuan.
Dalam hal pendaftaran calon legislatif.
Baik, terima kasih Miftah.
Ini memang untuk terkait dengan persiapan dan juga ketidaksiapan ini banyak dialami oleh partai-partai baru.
Dan kita harapkan saja memang tidak menjadi salah satu handicap dalam pelaksanaan Pileg dan juga Pilpres ke depannya ya.
Terima kasih Miftah atas waktunya.